Pemain sekaligus kapten Timnas Indonesia U23, Rizky Ridho mengunggah momen pasca tuntasnya seluruh pertandingan Piala Asia U23 dan Playoff Olimpiade.
Di akun Instagramnya @rizkyridhoramadhani, Ridho berterima kasih untuk semua doa dan dukungan terhadap Garuda Muda.